Kita harus segera tiba di Pajajaran.
Betul Nyimas. Ayo tuh kalau gitu mah kita pakai ilmu ngeceling aman.
Aman. Ini naik apa kita?
Gimana tuh ini teh?
Kamu mau digigit.
Wah, cilaka Amin.
Kenapa di sini lagi?
Kamu yang khusyuk atuh.
Ampun Gusti Prabu.
Telah sampai di hutan Katumbiri.
Kita juga harus bergerak.
Ke arah sana.
Aku setuju, Paman.
Tetapi pasukan kita lemah.
Kian Santang sudah mengkhianat.
Kepada Pajajaran.
Yunda Rara Santang.
Mereka tidak ada di istana.
Sebaiknya kita merubah rencana.
Kita nantikan mereka di sini.
Bertempur di rumah sendiri.
Tentunya lebih menguntungkan buat kita.
Kita akan lebih mengetahui.
Seluk-beluk medan laga.
Dibandingkan mereka, Gusti Prabu.
Setuju dengan siasat.
Sudah sampai di mana mereka?
Sepertinya mereka masih dalam perjalanan, Gusti Prabu.
Aku tahu akan hal itu.
Namun di mana persisnya mereka?
Ampun Gusti Prabu.
Hamba tidak tahu.
Baiklah kalau begitu.
Di dekat bukit istana.
Untuk menyambut datangnya musuh.
Lebih tinggi lagi.
Ikat yang kuat talinya.
Raka, sebaiknya kita menggunakan jurus rambut waruga.
Akhirnya berhasil, oke, aman.
Raka, Paman, mari.
Arahkan seluruh tenaga dalam Gusti Prabu.
Ke arah mata.
Mata segala kekuatan.

Aku sangat membutuhkanmu dalam pertarungan besar nanti.
Kita harus segera tiba di Pajajaran.
Betul Nyimas.
Kalau gitu mah.
Kita pakai ilmu ngeceling aman.
Kau beristirahat dulu.
Pulihkan tenagamu dulu.
Cukup parah. Aku yakin aku baik-baik saja. Justru
Sebaliknya, aku tidak akan pernah tenang jika aku belum.
Mengalahkan Rara Santang.
Walang Sungsang. Ada apa? Kau lihat itu, Yudhakara.
Sepertinya ada orang.